Kantor Pengadilan Negeri di Maros, Sulawesi Selatan terpaksa ditutup setelah 5 orang pegawainya positif COVID-19.
Kasus COVID-19 pertama kalinya di lingkup pengadilan ini membuat seluruh jadwal persidangan terpaksa ditunda hingga Senin 7 Desember.
Seluruh ruangan kantor pun telah disemprot disinfektan untuk mencegah penularan semakin meluas.
Sejak Senin kemarin, kantor Pengadilan Negeri kelas 1B Maros, Sulawesi Selatan ditutup sementara.
Setelah 5 orang pegawai yang terdiri dari 3 orang pegawai ASN dan 2 non-ASN terkonfirmasi positif COVID-19.
Keduanya dikonfirmasi positif COVID-19 setelah dilakukannya tes swab massal di kantor ini.
Pegawai yang terkonfirmasi positif COVID-19 merupakan panitera pengganti dan jurusita pengadilan.
Untuk mencegah penularan lebih luas, kepala pengadilan pun terpaksa menutup kantor.
Sembari menunggu hasil swab test yang telah dilakukan ke seluruh pegawainya.
Selain itu, semua jadwal persidangan pun telah ditunda hingga pekan depan.
Pihak pengadilan berharap agar hasil swab test selanjutnya tidak ada lagi penambahan kasus positif.
Agar seluruh aktivitas bisa kembali normal.
Dari hasil swab tersebut, 5 orang di antara kami terkonfirmasi positif.
Orang tersebut yakni 3 ASN, pegawai ASN, dan 2 pegawai non-ASN.
Pegawai ASN itu terdiri dari satu panitera pengganti dan dua jurusita.
Maka langkah yang dilakukan oleh pimpinan PN Maros yakni melakukan penutupan sementara.
Untuk pelayanan PN Maros sejak tanggal 30 November 2020 sampai 4 Desember 2020.
Dan sidang akan dilanjutkan pada tanggal 7 Desember 2020.